Nah, dalam kehidupan sehari-hari, masyarakatlah yang akar rumput yang kemudian disebut dengan.
Akar rumput, mereka lah yang mengalami dengan sangat jelas dan mengalami.
Langsung peristiwa sehari-hari dan berhadapan langsung dengan persoalan-persoalan.
Kota kecil di Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah, menjadi ibu kota Kecamatan Pamona, Puselemba.
Tentena terletak di pinggir Danau Poso sekitar 57 km dari kota Poso.
Badan Pusat Statistik mencatat pada 2015 ada lebih dari 20 ribu penduduk menghuni.
Kecamatan Pamona, Puselemba. Mayoritas adalah penduduk perempuan.
Tentena merupakan pusat dari gereja Kristen di Sulawesi Tengah. Konflik agama yang terjadi di
Poso beberapa tahun silam mempengaruhi aktivitas ekonomi masyarakat. Banyak penduduk dari berbagai
Wilayah di Poso bermigrasi ke kota kecil ini. Untuk menjaga perdamaian dan keadilan di
Kabupaten Poso, sebuah organisasi masyarakat di Tentena berdiri. Organisasi ini bernama
Institut Mosintuwu yang dipelopori oleh Lian Gogali.
Awalnya dari konflik Poso pastinya ya, tahun 1998 ada konflik Poso yang kemudian membuat.
Komunitas beragama itu terpisah dan kurang mempunyai ruang untuk.
Bahwa perempuan itu punya potensi yang luar biasa untuk mempersatukan komunitas. Bahkan.
Perempuan sendiri sudah mau melakukan itu saat konflik terjadi. Jadi banyak cerita.
Bagaimana perempuan saling membantu satu sama lain selama konflik.
Institut Mosintowo dirintis oleh Lian pada akhir 2000.
Institut ini memiliki 8 orang pengurus yang terdiri dari pegiat sosial.
Selain ibu rumah tangga, mereka datang dari berbagai latar belakang profesi seperti petani, nelayan, dan buruh.
Ada sejumlah program yang dilakukan oleh Lian dan teman-temannya.
Di antaranya program yang mencakup bidang pendidikan, pengorganisasian, media, dan ekonomi solidaritas.
Institut Mosintuwu ini menggerakkan para perempuan begitu di wilayah Kabupaten Poso.
Saya ingin bertanya, kenapa perempuan, Ibu?
Kenapa perempuan? Karena perempuan itu penting.
Perempuan itu punya kekuatan.
Dan justru karena perempuan penting dan punya kekuatan.
Seringkali tidak didengarkan, sering kali tidak dianggap penting.
Dalam pengalaman kami bersama-sama, perempuan mengenal betul secara detail apa yang terjadi di dalam desa.
Perempuan juga mengenal tentang apa yang dibutuhkan di dalam desa.
Tapi suara mereka sering kali tidak didengarkan.
Nah, karena itu penting sekali untuk kemudian melihat kekuatan ini menjadi kekuatan bersama yang bisa membangun.

pembuatan penting dikenyapkan
Compromise.
pembuatan penting dikenyapkan
pembuatan penting dikenyapkan
Pendidikan.
Penting dikenyapkan.
Oleh setiap orang.
Ia mendirikan Sekolah Perempuan Mosintuwu pada 2010 dengan anggota 3 orang.
Kini, pada September 2017, ada 500 orang perempuan dari 70 desa di Kabupaten Poso yang terlibat dalam kegiatan ini.
Mereka berusia antara 17 hingga 65 tahun.
Diskusi kelompok adalah salah satu metode belajar yang dikembangkan di sekolah ini.
Siapa pun yang ingin belajar tak dipungut biaya.
Guna mendukung kegiatan operasional, dana mengalir dari donatur di Belanda.
Selain sekolah perempuan, program pendidikan Institut Mosintuwu juga memiliki kegiatan perpustakaan Sofia.
Perpustakaan ini menyediakan lebih dari 1.000 buku dengan lebih dari 200 anggota yang terdiri dari anak usia SD dan SMP.
Selain membaca di tempat, mereka juga bisa meminjam buku dengan waktu peminjaman 3 hari secara gratis.
Bulian, Perpustakaan Sofia ini adalah pengembangan dari Project Sofia atau perpustakaan keliling.
Kenapa Bulian bersama dengan Mosintuwu menggagas kegiatan perpustakaan keliling pasca konflik begitu ya? Ya.
Sebenarnya ceritanya berawal dari kebutuhan anak-anak untuk kemudian berekspresi, beraktivitas, tapi juga bertemu.
Jadi pasca konflik kan anak-anak kemudian terpecah atau terpisah.
Berdasarkan agama dan suku.
Dan selain itu mereka juga tidak punya ruang untuk bercerita tentang pemahaman atau pengalaman mereka tentang konflik.
Anak anak itu kan mengalami sendiri bagaimana konflik itu terjadi, melihat sendiri.
Tapi tidak ada yang menemani mereka menceritakan atau mengurai perasaan mereka.
Dan akibatnya nanti kemudian kalau ini tidak ada teman untuk mengurai proses-proses dalam memori mereka tentang konflik.
Itu akan melahirkan generasi yang pendendam.
Atau generasi yang melihat bahwa suku atau agama lain.
Itu sebagai musuh.
Nah, sementara kalau misalnya bicara tentang anak-anak itu agak sulit bagi kita untuk bicara mau melaksanakan workshop atau training.
Nah, apa yang dibutuhkan?
Karena satu, di Poso itu kalau buku itu sangat sulit aksesnya.
Yang kedua, buku itu tidak beragama.
Kecuali pelajaran agama gitu ya.
Karena dia bisa dibaca oleh banyak orang dan bisa memberikan imajinasi.
Dan juga harapan cerita tentang banyak hal yang bisa membuka dunia.
Bisa membuka pandangan anak-anak tentang.
Hidup yang lain yang lebih baik.
Nah, karena itu kita menggunakan buku menjadi media bagi anak-anak untuk bertemu.
Dan menjadi media bagi anak-anak untuk berpikir merdeka, berpikir luas ke depan.
Perpustakaan keliling ini yang akhirnya bisa juga meluluhkan benteng yang memisahkan mereka begitu.
Buku-buku yang ada di perpustakaan ini sebagian besar adalah koleksi pribadi Lian.
Sebagian lagi didapatkan dari para donatur, kebanyakan adalah buku anak-anak.
Dengan adanya perpustakaan Sofia ini membuat banyak anak-anak yang kurang mampu untuk membeli buku.
Dapat memiliki pengetahuan yang cukup tentang bagaimana Indonesia ini dengan kebudayaan yang ada di luar Indonesia juga.
Selain itu, anak-anak mulai memiliki banyak pengetahuan tentang pelajaran-pelajaran lain.
Seperti matematika, fisika, ataupun kimia.
Jendela dunia yang mampu mengubah pola pikir masyarakat.
Kegiatan perpustakaan ini juga menjadi jalan untuk membangun perdamaian di tingkat akar rumput pendidikan.
Guna mengembalikan kedaulatan desa melalui pengelolaan hasil pertanian.
Lian menggagas festival hasil bumi tahunan.
Dalam festival ini, kekayaan alam Poso ditampilkan.
Pada Juni 2017, Badan Pusat Statistik Provinsi Sulawesi Tengah mencatat
Bahwa nilai tukar petani untuk tanaman pangan mencapai hampir 90%.
Sementara nilai tukar petani untuk tanaman perkebunan rakyat hanya 80% saja.
Inilah yang terus digenjot oleh Lian Gogali bersama dengan Institut Mesin Tubuh.
Untuk meningkatkan kedaulatan pangan.
Bu Lian, untuk meningkatkan kedaulatan pangan lokal di desa ini,
Apa saja yang dilakukan sebenarnya?
Yang pertama dan terutama adalah membangun kepercayaan diri desa.
Bahwa mereka punya kekuatan untuk mengelola dan untuk menggunakan sumber daya alam yang ada di desanya.
Dan sumber daya manusia yang ada di desanya.
Untuk menjadi kekuatan bersama masyarakat membangun perdamaian dan keadilan di Poso.
Dan inilah hasilnya, berbagai keragaman sumber daya alam dan hasil pertanian.
Di wilayah Poso ditampilkan oleh masyarakat.
Untuk mendongkrak produktivitas pangan lokal.
Masyarakat desa membiasakan saling berbagi bibit tanaman.
Berbagi bibit itu sebenarnya terinspirasi dari semakin sulitnya bahan lokal dicari.
Dan semakin terpancing ya, terbawanya orang pada makanan yang instan, produk yang instan.
Dengan bibit yang ada, kita berharap agar kita kembali membudayakan atau
Untuk melihat bibit-bibit lokal yang ada di sini sebagai potensi sumber kehidupan yang ada di desa.
Dan berbagi bibit itu artinya antar saling desa itu bisa saling menghidupi satu sama lain.
Ekonomi Solidaritas merupakan program Institut Mosintuwu.
Yang mengembangkan ekonomi kerakyatan dengan memanfaatkan sumber daya alam secara cerdas.
Terima kasih karena kami Desa Tungku akan Ada sejumlah kegiatan yang dirintis oleh Lian dalam program ekonomi solidaritas.
Salah satunya adalah usaha desa.
Usaha desa adalah pengembangan ekonomi masyarakat dengan mengelola sumber daya alam oleh penduduk desa.
Bu, apa saja yang dijual oleh Ibu di sini?
Sayur bayam, sawi, kangkung, dan ubi, dan sayur paku.
Berapa rupiah Ibu jual?
Rata-rata 2.000 per ikat.
Ribu per ikat. Iya.
Nah, Ibu dulu sempat terpikir memang sebelum ikut sekolah perempuan bisa berjualan hasil alam seperti ini?
Belum, belum terpikirkan itu.
Jadi setelah kita sekolah perempuan, kita diberi arahan-arahan, kita diberi pengertian bahwa
Kita itu harus menjual hasil bumi yang ada di desa kita.
Sehingga setelah kita berkebun, hasilnya sudah bisa dijualkan ke sana.
Jadi supaya bisa mensejahterakan kehidupan kita sehingga kita mulai menjual hasil.
berapa rupiah setiap bulan rata rata ibu dapat
Rata-rata kurang lebih 300.000.
Berarti sekolah perempuan berdampak positif bagi kehidupan ibu dan keluarga.
Sangat berdampak positif bagi kehidupan.
Ada yang menarik dalam gelaran festival hasil bumi di Tentena.
Hasil pertanian lokal dari setiap desa.
Dinikmati bersama sama oleh masyarakat.
Di sinilah mereka berbaur satu sama lain tanpa membedakan suku dan agama.
Hadra adalah satu dari sekian banyak anggota sekolah perempuan Mosintowo.
Selama 10 tahun, ia mengalami trauma mendalam.
Akibat konflik agama yang terjadi di Poso.
Dulu, warga desa Tokorondo, Kecamatan Poso Pesisir ini tak pernah menerima penduduk beragama lain dalam hidupnya.
Sejak bergabung dengan sekolah perempuan Mosintuwu, pola pikirnya semakin terbuka.
Konsep perdamaian dan toleransi yang diusung oleh Institut Mosintuwu mampu memupus rasa ketidakpercayaannya kepada pemeluk agama lain.
Konflik yang terjadi di Poso pada tahun 2000 itu sangat berdampak negatif terhadap saya.
Dari tahun 2000 itu sampai 2013 saya tidak bisa bersanding, maksudnya berjalan berdampingan dengan yang non-muslim.
Karena kebetulan di keluarga saya juga mayoritas Muslim.
Berjalan 2 bulan ini sekolah perempuan saya bergabung, ada materi kunjungan rumah ibadah.
Minggu pertama, bulan pertama, minggu pertama itu.
Kita mengunjungi gereja, gereja lengkap dengan pendetanya.
Jadi selama ini biarpun saya mau melihat gereja, trauma, takut juga, benci juga.
Pada waktu itu saya diajak masuk ke gereja ya, saya diajak masuk ke gereja.
Jadi saya dalam perasaan saya, loh, kok mau masuk di sini?
Nah, sedangkan saya ini takut sama pendeta, sama agama yang Kristen.
Pintu gereja.
Saya tidak rasa keluar air mataku.
Seandainya dalam hati saya ucapkan sama teman-teman.
Seandainya saya tidak gabung di sekolah perempuan,
Saya tidak akan menginjak lewat dari pagar gereja.
Seandainya tidak ada sekolah perempuan.
Karena 10 tahun lebih habis konflik Kabupaten di Poso.

Saya tidak pernah apa.
Mendapatkan seperti pencerahan bagaimana.
Teman.
Aroma itu dihilangkan.
Setelah saya gabung di sekolah perempuan.
Saya dapatkan, saya sudah jalan 4 tahun gabung di sekolah perempuan.
Saya sekarang banyak sekali teman-teman saya orang Kristen.
Datang di rumah bertamu, begitupun dengan.
Saya.
Kekeluargaan kaum perempuan di Poso saat ini patut diacungi jempol.
Eksistensi Institut Mosintowo yang dirintis oleh Lian Gogali membuahkan hasil.
Kini, tak ada lagi dinding pemisah antara penduduk desa, termasuk agama.
Tau Marinjani.

Saya ingin menyampaikan kepada Ibu Lian Gogali.
Ucapan terima kasih kepada Ibu Lian.
Yang sudah memberi pengetahuan yang begitu banyak kepada saya.
Melalui pengetahuan yang sudah diberikan kepada saya.
Dan itu juga saya akan berikan kepada teman-teman yang lain.
Bagi perempuan-perempuan yang lain.
Bagaimana selama ini mereka tidak dianggap.
Supaya mereka juga mendapat satu posisi.
Dan bisa memimpin di dalam desa.
Pemirsa.
Kesetaraan gender bagi Lian Gogali adalah hal yang layak diperjuangkan.
Baginya, perempuan turut andil dalam memupuk kedaulatan.
Melalui program pengorganisasian.
Ia menggagas kegiatan Perempuan Pembaharu Desa.
Kegiatan ini menjadi ruang bagi kaum perempuan di Poso.
Untuk membangun solidaritas dan terlibat aktif dalam perencanaan.
Pelaksanaan, serta pembangunan desa.
Rukaya dan Banci.
Kegiatan ini mengakomodir kaum perempuan.
Untuk mengambil keputusan strategis dalam berbagai bidang kehidupan masyarakat.
Saya tidak.
Sehingga tak ada lagi istilah hanya laki-laki yang berada di barisan terdepan dalam membangun daerah.
Di tangan perempuan-perempuan tangguh ini.
Kondisi sosial ekonomi masyarakat Poso sedikit demi sedikit mulai bangkit.
Bahkan di antaranya mampu terlibat menjadi tokoh penggerak desa.
Martince Baleona salah satunya.
Warga Kelurahan Bukit Bambu, Kecamatan Poso Kota Selatan ini.
Merupakan angkatan pertama sekolah perempuan Mosintowo.
Materi pembelajaran yang diikutinya selama menjadi anggota sekolah perempuan.
Berhasil menjadikannya perangkat desa sebagai ketua rukun warga.
Saya ingin menyampaikan kepada Ibu Lian Gogali.
Ucapan terima kasih kepada Ibu Lian.
Yang sudah memberi pengetahuan yang begitu banyak kepada saya.
Melalui pengetahuan yang sudah diberikan kepada saya.
Dan itu juga saya akan berikan kepada teman-teman yang lain.
Bagi perempuan-perempuan yang lain.
Bagaimana selama ini mereka tidak dianggap.
Supaya mereka juga mendapat satu posisi.
Dan bisa memimpin di dalam desa.
Yang amat terlebih mereka bisa masuk dalam barisan perencanaan.
Pelaksanaan dan pengawasan pembangunan yang ada di desa.
Magnet kepemimpinan yang dimiliki Lian Gogali.
Berhasil ditularkan kepada setiap anggota sekolah perempuan Mosintowo.
Ia tak pernah lelah.
Memperjuangkan hak-hak perempuan.
Di tengah kondisinya yang tak sempurna.
Bu Lian, saya melihat sosok Anda sebagai perempuan yang tangguh.
Begitu bahkan Anda berjalan pun membutuhkan alat bantu berupa tongkat.
Ini akibat kecelakaan yang pernah dialami.
Bagaimana kisahnya pada saat itu?
Saya baru pulang dari presentasi tentang penelitian saya dan ditabrak.
Waktu itu menggunakan motor dan ditabrak oleh mobil dan ya kakinya hampir putus, dikit lagi.
Hampir sudah putus, tapi saya bertahan, saya bilang tidak boleh diamputasi. Menolak untuk diamputasi.
Menolak. Keadaan Anda seperti ini, pernahkah terbersit dalam pikiran Anda untuk berhenti?
Menggagas program-program kegiatan yang berhubungan dengan perempuan di desa ini.
Ini tugas yang berat kalau menurut saya. Tidak pernah terbersit satu detik pun.
Kenapa? Gitu. Karena menurut saya apa yang saya alami itu tidak sebanding dengan kebutuhan masyarakat.
Untuk perubahan di dalam desa. Dan menurut saya kelemahan fisik itu harusnya tidak menjadi.
Hambatan tidak menjadi halangan untuk mengerjakan sesuatu yang menjadi mimpi saya.
Agar konsep kedaulatan rakyat melalui berbagai kegiatan Institut Mosintuwu dapat dikenal dan.
Diketahui oleh masyarakat luas, Lian menggagas program media dan kampanye.
Lian kemudian membangun radio komunitas. Radio ini menjadi salah satu akses penyebaran informasi.
Dan komunikasi kepada masyarakat sekitar. Radio yang dikelola oleh anggota sekolah perempuan.
Mosintuwu ini dinilai sebagai media yang bermanfaat bagi warga Tentena.
Siarannya dapat menjangkau wilayah desa dengan radius 30 km.
Selain radio, koran juga dijadikan sebagai media penyebaran informasi. Koran Mosintuwu ini menjadi
Salah satu akses masyarakat untuk menyampaikan aspirasi dalam membangun desa.
Kalau bagi saya manfaat koran Mosintuwu ini sangat bermanfaat sekali karena dengan saya baca ini.
Koran Mosintuwu ini saya bisa mengetahui kegiatan-kegiatan yang ada di desa-desa lain dan juga.
Bagaimana kami sebagai kaum perempuan itu bisa belajar dari Koran Mosintuwu ini, banyak manfaat yang kami dapatkan.
Di rumah yang terletak di Kelurahan Pamona, Kecamatan Pamona, Puselemba inilah, Lian tinggal bersama putri tunggalnya, Sofia.
Tengah kesibukannya dalam berbagai kegiatan Institut Mosintuwu, wanita kelahiran Poso 24 April 1978 bernama lengkap Nerlian Gogali ini.
Tak pernah sekalipun melupakan tugas utamanya sebagai seorang ibu.
Di mata anaknya, Lian adalah sosok yang istimewa.
Mama itu orangnya baik, suka menolong orang-orang di desa. Saya bangga punya mama seperti itu.
Mama sering pergi-pergi keluar tapi selalu kembali. Enak untuk diajak bicara. Saya sayang sama Mama. Pembicaraan tadi malam ini. Semakin.
Menjadi seorang ibu rumah tangga sekaligus kepala keluarga, tak lantas membuatnya berhenti menebar kebaikan bagi kaum perempuan di Poso.
Bagi lulusan sebuah perguruan tinggi di Yogyakarta bergelar Master Humaniora ini, perempuan harus mampu menjadi insan yang mandiri dan cerdas.
Bagaimana kita memiliki budaya toleransi.
Atas keberhasilannya mempelopori gerakan perdamaian dan pendidikan perempuan melalui Institut Mosintuwu, Lian mendapatkan banyak apresiasi dari berbagai kalangan.
Selama konflik berlangsung, saya menyadari.
Sekolah Perempuan Mosintuwu yang dirintisnya pernah dijadikan film dokumenter berjudul The Peace Agency.
Saya memutuskan untuk mendorong dan memberdayakan perempuan akar rumput menjadi agen perdamaian dan keadilan.
Film ini diproduksi oleh Spot Frog Production dan disutradarai oleh Sue Yusim dari Amerika Serikat.
Pendidikan untuk perempuan tidak hanya memberdayakan keluarga.
Dirilis pada 2017, film ini telah diputar di beberapa negara di Asia, Amerika, Eropa, dan Amerika Latin. Juga memberdayakan seluruh komunitas.
Pada 2012, Lian mendapatkan The Coexist Prize, sebuah penghargaan internasional gerakan pluralisme dari Inggris.
Kemudian, pada 2015, Kedutaan Besar Amerika Serikat memberikan penghargaan berupa Women of Change Award untuk kategori pendidikan.
Institut Mosintuwu yang didirikannya mendapatkan penghargaan Ma'arif Award pada 2016 atas keberhasilannya mentransformasikan kekuatan kaum perempuan menjadi gerakan pembaruan di Poso.
Dan pada 2017, Lian mendapatkan penghargaan sebagai perempuan pegiat perdamaian dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Sejumlah prestasi gemilang yang pernah diraih tak lantas membuat Lian jumawa.
Ia masih menyimpan mimpi besar yang ingin dicapainya.
Semua pencapaian itu bukan karena saya, tetapi karena bersama-sama dengan masyarakat.
jadi kalau misalnya ada penghargaan atau ada

Penghargaan misalnya ke saya itu selalu bukan untuk saya dan selalu saya melihatnya sebagai hutang baru yang harus dibayar ulang, yang harus dibayar kembali ke masyarakat.
Lian Gogali, pembawa pesan damai dari Poso.
Baginya, perempuan adalah akar.
Seumpama akar pada pohon, perempuanlah yang memberi makna pada sendi-sendi kehidupan.
Perempuan adalah kaum yang tak boleh terpinggirkan dan terabaikan.
Hak-hak yang dimilikinya mampu merajut sebuah kedaulatan.
Bagi saya perdamaian itu adalah kedaulatan untuk kebersamaan, tapi juga kedaulatan untuk bisa adil dalam semua hal.
Pesan perdamaian saya ingin mengajak semua orang, siapa saja, untuk kemudian menjadi bagian dari pelopor perdamaian di komunitasnya bagi diri sendiri.
Saya percaya bahwa semua orang adalah pembaharu perdamaian.

Aku
it menderita penawar

arti ati apa yang terjadi ini
hal itu sudahplat dari yang berlaku